Mantan Kepala Lembaga Pemasyarakatan Batu Nusa Kambangan, Liberti Sitinjak akhirnya mau buka-bukaan menanggapi kontroversi testimoni Freddy Budiman.
Liberty Sitinjak mengakui Freddy pernah menawarinya uang suap sebesar 10 miliar rupiah agar dipindahkan dari sel isolasi ke sel biasa seperti narapidana lain.
Namun Liberty Sitinjak mengaku menolak karena status Freddy sebagai narapidana high risk atau beresiko tinggi yang harus dijaga super ketat.
Terkait dengan tawaran 10 miliar, inilah awalnya. Begitu kita tentukan dia menjadi sebuah narapidana yang high risk.
Kita bangunkan sebuah sel khusus untuk tempat Freddy Budiman yang langsung memang pada saat itu kita siapkan CCTV.
Nah, berjalan sebulan 2 bulan mungkin ini sudah mulai tidak nyaman. Dan saya bicara di ruang kepala keamanan.
Menyangkut tawaran itu, dia hanya minta.
dia minta dibarter dengan tiga permintaan
Misal pertama dia minta, dia supaya status high risk-nya itu saya cabut.
Yang kedua, permintaan dia itu bagaimana supaya dia bisa ditempatkan di blok yang normal yang penghuninya memang napi-napi memang di seputaran situ.
Ya, tidak lagi tersendiri ya.
Yang ketiga, dia meminta izin akan menggunakan.
Nah, inilah sebuah barter yang dia inginkan dari saya dengan angka yang cukup fantastis itu.
Khusus kepada koresponden kami Robi Sofwan Amin, Liberti Sitinjak juga mengakui saat menjabat Kepala Lembaga Pemasyarakatan Batu Nusa Kambangan.
Ada anggota Badan Narkotika Nasional yang datang dan meminta kamera pengawas di sel Freddy Budiman dicopot.
Namun Liberti menolak menyebutkan nama anggota BNN tersebut.
pada saat itu
Pada saat itu saya coba mengkomunikasikannya melalui HT, Komandan Jaga, tolong dari BNN-nya menghadap saya.
Nah, sambil kita berjalan, dia naik dari atas itu, yang pertama dia ungkapkan itu ke saya itu, apa-apaan nih Pak Kalapas bikin pembersihan nggak ngomong-ngomong ke kita.
Sehingga kita kehilangan kendali.
Sudah itu main-main CCTV lagi.
Saya selaku pimpinan di situ menurut.
Menurut saya tidak perlu saya respon itu.
Jadi saya tidak menjawab untuk sebuah pernyataan itu.
Endingnya CCTV itu tetap terpasang di ruangan Freddy atau kemudian dilepas?
Oh, itu pasti tetap akan terpasang.
Karena itu sudah kita laporkan sampai ke pusat.
Apakah oknum-oknum ini sudah disampaikan ke pihak BNN, Bang?
Pihak BNN juga mencoba meminta itu kepada saya.
Tapi seperti saya katakan itu.
Peristiwa 2 tahun kita harus ingat kembali itu sebuah hal yang sulit.
Apalagi seperti saya katakan tadi di BNN.
Masih banyak masalah-masalah yang lebih penting.
Yang harus saya ambil keputusannya pada saat itu juga.
Jika saya bandingkan dengan ini.
Jadi buat saya pada saat itu tidak terlalu mengganggu statement itu.
Buktinya pas itu tidak terlalu mengganggu.
Bahwa CCTV tidak saya cabut.